Sementara itu belanja pemerintah dalam RAPBN 2018 sebesar Rp2.220,6 triliun.
Sementara penerimaan negara dipatok Rp1.807 triliun.
Dan berikut adalah asumsi makro RAPBN 2020.
800 ribu barel per hari, sementara untuk lifting gas bumi.
Diasumsikan di angka 1,2 juta barel setara minyak.